Sebesar 1,1,35.
Miliar, jadi 1,1 triliun, meliputi penanganan jalan kawasan Taman Mini, penataan area gerbang.
Penataan landscape pulau-pulau di Danau Archipelago, renovasi Museum Teater Garuda, Museum Telkom,
Dan Gaung Mas, struktur parkir elevated, dan revitalisasi Danau Archipelago.